Ya udah, kalau gitu saya permisi dulu ya, Centin.
Sebelum diambil Pak Kades.
Untuk sementara dede bayi boleh nggak tinggal sama saya?
Sayang, kamu aus ya?
Nyari susu di mana jam segini?
Sabar ya, Nak.
Ini ada.
Ya.
Cakep, putih, terus sehat.
Senang juga dong kamu bantuin.
Biasa saja, Dang.
Apanya yang biasa aja, Kum?
Tadi kan kamu lihat.
Entin seneng banget kamu tanya tanya terus.
Terus gimana, Doi?
Entin nyuruh akum sering-sering datang.
Ngajarin ngerawat bayi, Kang Dadang.
Masa disuruh sering-sering datang?
Kalau nggak percaya tanya aja sama Entin.
Hebat kamu.
Bisa mencuri hati seorang wanita.
Biasa aja dang.
Ah, apa sih kamu?
Bener, Kang Dadang.
Pak, kalau mau belajar masak, tanya aja sama Kang Akum.
Kalau mau belajar ngurus anak juga tanya aja sama Kang Akum.
Gitu, Kang Dadang.
Bisa kacau ini namanya dunia percintaan ya.
Belajar atuh sama yang profesional, sama ahlinya atuh.
Jangan cuma bisa goncengin Bu Yola aja.
Ujung-ujungnya aku yang disuruh datang ke rumah Entin.
Saya pulang aja. Assalamualaikum.
Mana sih, Ceng?
Saya mau ikutin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Paling ini orang.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Centin.
Sebelum diambil Pak Kades.
Untuk sementara dede bayi boleh nggak tinggal sama saya?
Centini minta izin aja dulu sama Pak Ustadz RW.
Ya udah, mari Centin.
Pada rapi bener.
Mau ke mana, Kum?
Mau ke rumah Entin, Kang Dadang. Oh.
Entin telepon ke saya, dia butuh pembantu buat jagain bayinya.
Eh, Kum, kamu enak banget tuh. Bisa bebas keluar masuk kamarnya si Entin.
Nggak boleh, Kum, jangan, Kum.
Dan kamu kenapa sih seneng banget ledekin si Aceng? Ah.
Kamu tuh yang jahat, Kum. Udah tahu si Aceng ngincer Entin.
Sekalian aja pamerin motor, Kum. Nggak boleh pamer tukang Dadang.
Eh, Ceng, kalau saya pamer mah normal. Kalau kamu yang pamer itu baru nggak normal.
Alhamdulillah. Terima kasih ya, Bu Yola.
Semoga Allah membalas dan memberikan rezeki yang lebih baik buat Bu Yola dan anak-anak.
Sumbangan dari anak-anak desa Ciraos ini mungkin memang tidak seberapa.
Tapi kami berharap ini semua bisa bermanfaat ya, Bu.
Ya sudah kalau begitu kami pamit dulu ya.
Bagaimana sih, Kum?
Alah, kamu teh pelit ilmu.
Bagi-bagi atuh ilmunya biar si Aceng ini bisa belajar.
Ya ampun, ini si pedut.
Dari tadi teh ngomong terus, ngoceh terus kayak burung beo.
Belum pernah kram mulutnya.
Emang mulut bisa keram, Ceng?
Bisa doi kalau ngomong terus kayak si pedut.
Eh, Kum, kalau Bu Yola itu sukanya laki-laki tipe apa ya?
Besok warga pasti berbondong-bondong datang ke tempat bazar.
Nah, kita harus atur strategi.
Untuk pembagian sembako murah besok.
Supaya tidak terjadi keributan.
Iya, Kang, pasti antriannya panjang.
Nah, maksud saya atur strategi itu, Kang.
Bagaimana kalau kita urutkan berdasarkan RW?
Bukan berdasarkan nomor urut kupon.
Mungkin akan lebih tertib.
Sepertinya, Kang, kalau kayak gitu.
Masih butuh waktu lama dan antrian yang panjang juga, Kang.
Gimana kalau misalkan satu kupon
Diperbolehkan membawa phone temennya.
Supaya memperpendek antrian.
Nah, itu saya setuju, Kang.
Tapi Kang, syaratnya satu orang maksimal membawa 5 kupon aja, gimana Kang?
Habis mandi tambah cantik. Bibi pinjem tangannya ya.